Pengurus Pusat Ikatan Dokter Indonesia akan memberi sanksi profesi kepada anggotanya jika terbukti terlibat kasus vaksin palsu.
Meski begitu, IDI tetap memberi pendampingan hukum terhadap anggotanya yang terlibat.
Saat ini 3 dokter dan petugas kesehatan lain sudah mendapat status tersangka kasus vaksin palsu.
Idi menyebut bahwa seluruh dokter petugas kesehatan termasuk fasilitas kesehatan merupakan korban.
Organisasi profesi ini berharap jangan hanya dokter, suster maupun bidan saja yang ditangkap.
Melainkan dalang utama penyebaran vaksin palsu ini.
Meski demikian, hingga saat ini IDI masih menghormati proses hukum yang berlaku di Bareskrim. Tapi kami pun menjadi tanggung jawab buat organisasi profesi untuk tetap melakukan.
Pendampingan kepada para teman sejawat kami yang tertuduh tersangka ya, karena masih di dalam proses penyidikan dan nanti tentunya juga ada proses persidangan sampai itu dibuktikan di dalam persidangan mereka bersalah. Tentunya ini menjadi tanggung jawab kami karena menjadi anggota kami.
Kalaupun nanti terbukti dan itu memang dibuktikan di dalam proses pengadilan.
Buat kami secara organisasi juga nanti kita akan ada yang namanya mekanisme sanksi organisasi juga.